Masih ingat dengan lagu ini?
Nama Iwa K begitu identik dengan kejayaan hip hop era 90-an.
Tahun berkarya di industri musik.
Hingga sekarang, karya karyanya masih digandrungi oleh anak muda.
Nah, bicara soal musik hip hop.
Belakangan ini kan ada dua nama baru nih.
Terus ada juga Rishiga.
Kalau Bang Iwa melihat mereka berdua nih sebagai YouTube star ini seperti apa?
Kalau gue sih ngerasa tiap zaman punya suaranya masing-masing ya.
Tiap zaman itu punya how to deliver message-nya masing-masing.
Ketika emang akhirnya sekarang ada teknologi.
Dan orang akhirnya mudah itu mengakses ke YouTube.
Ya kenapa enggak?
Ya gue senang aja.
Yang penting tetap punya attitude Indonesia aja.
Begitu juga dengan Neo.
Yang konsisten berkarya selama 17 tahun terakhir.
Grup hip hop ini pertama kali melejit dengan single Borju.

1900.

Untuk mengikuti selera pasar.
Neo mencoba mengadaptasi musik elektronik.
Ke dalam karya terbaru mereka.
Tanpa menghilangkan ciri khas rap 90-an.
Kalau old school tuh lebih.
Lebih kepada apa ya?
Lebih kepada ngirim pesan tentang apa yang terjadi di sekitar gitu.
Entah itu isu politik.
Entah itu isu apa pun.
Yang terjadi di jalanan.
Kalau yang di luar negeri kan itu kan kayak geng.
Geng member gitu kan.
Nah, perbedaannya dengan New School.
Mereka lebih ke ya itu dia.
Pengertiannya ya apa ya?
Menginformasikan tentang dirinya sendiri.
Melangkah sendiri, sering kali kau melihat kanan kiri, semua menyuruh untuk berlari.
Itulah potret tren musik hip hop masa kini.
Tak hanya dari musiknya.
Lirik-liriknya pun bertransformasi menjadi ajang untuk membanggakan diri sendiri.
Yang banyak berkiblat pada penyanyi rap asing.
Gria Putri, Jakarta.